Apa yang sudah mereka lakukan di hutan itu?
Selama beberapa hari.
Jangan ganggu kami.
Bisa nggak ceritakan apa yang telah dilakukan?
Selama ini di hutan itu.
Masa sih kamu hampir mati begitu?
Allah masih menyelamatkan kami.
Itu dokter Aditya.
Sampai bela-belain kamu begitunya.
Kamu sama dia.
Mendingan itu kamu tanyain aja langsung sama dia.
Udah pada banyak ngomongin kamu.
Kamu pergi begitu lama dengan orang baru.
Orang-orang sini memikir yang macam-macam lah.
Ya, kamu tahu sendiri lah, Sas.
Orang-orang di desa ini kayak gimana.
Diminum terus obatnya ya.
Ditinggal dulu ya.
Tapi nggak pernah aktif.
Maaf Om, kemarin itu handphone saya hilang.
Dan baru hari ini dapat penggantinya.
Gimana Om, Tante kabarnya?
Tante kamu sekarang lagi ada di ruang sholat.
Oh ya, perlu kamu tahu.
Tante sekarang rajin sholat, nak.
Itu setiap dia sholat.
Dia selalu ngedoain kamu.
Sampaikan salam saya untuk tante ya.
Nanti Om sampaikan.
Udah ntar dulu.
Selesaikan dulu ini.
Oh, enggak apa-apa.
Om tadi ngecek.
Ke ruang sholat.
Tante kamu udah selesai belum sholatnya?
Nggak taunya belum selesai.
Om mau tanya.
Di bulan puasa sekarang ini.
Ya, situasi dan kondisinya nggak memungkinkan, Om.
Di Ramadan itu justru saya banyak kerjaan.
Tante kamu akan sangat sedih sekali.
Saya usahakan insya Allah lah.
Ke sana nanti di Ramadan.
Ya, begini, Nak.
Om mau kasih tahu itu.
Cek dari perusahaan sudah datang.
Ya, ini sekali lagi Om sama Tante minta maaf.
Om sama tante sekarang butuh uang.
Terus bisa nggak kalau.
Om cairkan dulu.
Enggak banyak-banyak, enggak banyak.
10% aja.
Gak masalah, Om.
Terima kasih, Nak.
Terima kasih sekali.
Karena Om pikir jarang lah sekarang.
Ada seorang anak yang begitu baik.
Dan berbakti kepada orang tua.
Sekarang ini udah jarang.
Udah lah, Om.
Saya punya berita baik.
Saya sudah punya teman perempuan spesial, Om.
Yang benar kamu.
Orangnya cantik sekali, Om.
saya lagi jatuh cinta nih om
udah diam ya
Itu berita yang sangat luar biasa sekali, Nak.
Kapan kamu mau kenalin sama om sama tante?
Saya akan segera kenalkan pada Om dan Tante.
Dia jatuh cinta.
Nadia, kenapa kamu diam saja di situ?
Ada yang mau saya tanyain sama kamu.
Apa yang kamu suka dari saya?
Kenapa kamu bertanya seperti itu, Nadia?
Karena kita baru aja kenal.
Dan kamu belum tahu siapa saya, begitu juga sama saya.
Tapi kamu udah mau menikah sama saya.
Pertama kali saya bertemu dengan kamu.
Saya bisa merasakan ketulusan hati ini.
Dan di mata saya,
Kamu sangat berharga.
itu sedang bertemu dengan aku disinis closed captions
Hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dit, kok
Kamu ada di sini? Aku baru aja mau ke rumah.
Bantuin ya.
Pacar gue Saskia jalan sama anak Jakarta sialan itu.
Hah, terus kita mesti gimana, Bang?
Sekarang begini, Di. Lu harus sedikit berakting di depan dia.
Lu harus buat dia percaya sama lu.
Dan ingat, dia tidak boleh curiga sedikit pun.
Lu tahu kan apa yang lu harus lakukan?
Ngerti, Bos, udah tenang aja.
Biar dia sedikit ngasih pelajaran dulu.
Siapa yang ada di hadapan kita ini?
Ya, dia yang telah menyelamatkan Saskia di hutan itu.
Coba perhatikan dia.
Coba lihat mereka.
Tapi apa yang sudah mereka lakukan di hutan itu selama beberapa hari? Hah?
Jangan ganggu kami.
Cewek manis, bisa nggak ceritakan apa yang telah dilakukan selama ini di hutan itu?
Ngapain lu ganggu adek gue?
Lu orang udah pada bosan hidup ya?
Tapi kenapa orang kota itu selalu bersama adik lo?
Dia ini calon adik ipar gue, goblok.
Apa Kak Adi mau nerima Aditya sebagai saudara ipar kakak?
Ya tentu dong, Sas.
Kakak sangat merasa bangga punya adik ipar seperti Aditya.
Sekarang kamu ngomong sama semua orang yang ada di sini.
Kalau kamu akan menikahi Saskia.
Katakan sama mereka.
Saya akan menikahi Saskia di depan kalian semua.
Kalian dengar kan?
Aditya akan menikahi Saskia adek gue.